Beginilah suasana yang terekam kamera pemantau dan telepon seluler saat petugas pemadam kebakaran.
Mengevakuasi 8 orang yang terjebak di dalam lift di salon kecantikan berlantai 4 di
Kelapa Gading, Jakarta Utara pada hari Minggu. Petugas berupaya membuka pintu lift yang tertutup.
Rapat di lantai 2 gedung. Tidak berselang lama, petugas akhirnya berhasil membuka pintu lift dan
Mengevakuasi 8 karyawan yang terjebak. Mereka langsung diberi pertolongan pertama.
Delapan karyawan terjebak di dalam lift sekitar 1 jam. Dari delapan korban, tiga di antaranya
Jatuh pingsan. Namun mereka hanya mengalami cedera ringan, termasuk satu orang yang harus dibawa ke
Puskesmas terdekat. Diduga penyebab berhentinya lift di antara lantai 2 dan 3 akibat kelebihan
Muatan. Kapasitas lift hanya mampu mengangkat 6 orang. Saya terima lift itu berkapasitas.
6 orang. Nah, kemudian yang ada di dalam ketika kami berhasil membuka ternyata ada 8 orang.
Nah mungkin gitu, dugaan kami itu adalah kelebihan beban dari lift itu, sehingga belum sampai tujuan. Lift.
Itu sudah berhenti di tengah jalan. Di lantai berapa, Pak, kira-kira tadi? Kalau di lantai dari hitungan
Lantai kedua, tapi itu kan ada 4 lapis, jadi di lapis ketiga lantai kedua, tepatnya seperti itu.
Di tengah-tengah itu. Di tengah-tengah, pas di lantainya, di lantai duanya itu. Di lantai dua. Pasca.
Peristiwa ini, gedung tersebut tutup. Sementara kasusnya masih ditangani Polsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Gunawan Sugro, Jakarta.